Hasil investigasi yang dikemukakan oleh Tim Gabungan Pencari Fakta atau TGPF.
Terkait testimoni terpidana mati Freddy Budiman mendapat kritikan dari Haris Azhar, Ketua Kontras.
Tim mencari fakta dianggap tidak maksimal dalam mengungkap keterlibatan petinggi Polri.
Dalam kasus narkoba Freddy Budiman.
Tim gabungan pencari fakta telah merampungkan investigasi terkait testimoni terpidana mati Freddy Budiman.
Yang menyebut adanya aliran dana yang masuk ke sejumlah pejabat Polri.
Tim pencari fakta bentukan Polri sebelumnya telah memberikan keterangan pers.
Bahwa tidak ada aliran dana dari terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman kepada pejabat Polri.
Mereka memberikan kesimpulan setelah menginvestigasi kasus ini selama satu bulan.
Dengan melakukan pemeriksaan video, testimoni, laporan PPATK, dan mendengarkan keterangan narasumber terkait.
Dari laporan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Atau PPATK sebelumnya menyebutkan bahwa ada aliran lain sebesar 668 juta rupiah ke polisi.
Namun aliran dana bukan berasal dari Freddy Budiman.
Melainkan berasal dari Akyong, tersangka dalam kasus narkoba pada 2011 lalu.
TPF tidak menemukan adanya bukti aliran dana dari Freddy Budiman.
Kepada pejabat Polri tertentu sebesar 90 miliar.
Koordinator Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak
Kekerasan atau Kontras Haris Azhar menilai.
Tim gabungan pencari fakta bentukan Polri bekerja tidak maksimal.
Dalam mengungkap keterlibatan petinggi Polri dalam kasus narkoba Freddy Budiman.
Tim gabungan pencari fakta tak bisa menyimpulkan begitu saja.
Bahwa tak ada aliran dana dari Freddy ke pejabat Polri.
Hanya dengan berpegang pada video dan sumber lainnya.
Haris Azhar menilai ini merupakan kejahatan kerah putih.
Sehingga tak akan bisa menemukan bukti aliran dana tersebut secara utuh.
Selain itu, Haris Azhar membenarkan.
Bahwa tim pencari fakta meminta Kontras untuk membeberkan.
Siapa saja polisi yang terlibat dalam bisnis haram narkoba.
Namun Kontras menolak karena tidak ada perlindungan hukum yang jelas terhadap saksi.
Masa investigasi tim gabungan pencari fakta sudah berakhir sejak 9 September lalu.
Dan Kapolri Jenderal Tito Karnavian menilai.
Tidak perlu diperpanjang. Walaupun investigasi telah usai, tim gabungan menegaskan bukan berarti penelusuran berhenti.
Sampai di situ. Mereka telah merekomendasikan beberapa hal kepada Polri untuk ditindaklanjuti.
Di antaranya membentuk satuan tugas. Ace Honestinosa, CNN Indonesia.